Forum Umat Islam bersama sejumlah aliansi melakukan unjuk rasa di depan gedung DPR sejak Selasa pagi.
Aksi yang dinamai Gerakan 212 Jilid 2 ini diikuti ribuan orang.
Perwakilan massa menyampaikan orasi, di antaranya mendesak anggota DPR untuk menggunakan hak angket.
Guna memberhentikan Basuki Cahayapurnama atau Ahok dari jabatannya sebagai Gubernur Jakarta.
Mengingat dirinya berstatus terdakwa dengan ancaman 5 tahun penjara.
Masa juga menuntut penegak hukum untuk menghentikan penyelidikan maupun penyidikan kasus terhadap para ulama.
Personil gabungan TNI Polri termasuk kendaraan taktis disiagakan.
Untuk mengamankan jalannya aksi dan mencegah massa merangsek masuk ke gedung DPR.
Sesuai peraturan yang berlaku, aksi ini harus selesai pada pukul 6 sore.
Dasar daripada rencana pengamanan ini adalah surat pemberitahuan dari FUI ya, yang sudah dilayangkan ke Polda Metro Jaya.
Tentunya dalam rencana pengamanan itu ada beberapa yang harus kita amankan.
Yang pertama adalah orang ya, orang sasarannya orang, jadi kita amankan.
Jadi kita berharap bahwa semuanya orang yang melakukan kegiatan di dalam penyampaian pendapat ini.
Dan kepada petugas semuanya dapat kita amankan, dapat berjalan dengan lancar.
Sebelumnya, massa dari beberapa daerah telah berangkat menuju Jakarta Senin malam.
Mereka mendapat pengamanan ketat dari aparat kepolisian.